Nah, selain terbitnya bermaaf-maafan di hari raya Lebaran ini, ternyata banyak juga nih cuitan-cuitan yang terbit seperti ini nih.
Kira-kira ada apa ya? Apakah benar banyak muncul penyakit di pasca Lebaran ini?
Mari kita cari tahu apa aja sih penyakitnya dan bagaimana cara mengatasinya.
Pola makan yang tidak terkontrol saat Lebaran, serta pilihan menu yang tinggi kandungan gula dan lemak, memicu munculnya beragam penyakit.
Sajian Lebarannya itu nggak salah ya gitu. Kita juga senang ya makan-makan sajian Lebaran gitu.
Tetapi harus tetap sesuai porsinya, artinya tidak berlebih.
Kandungan apa sih yang misalnya bisa menyebabkan penyakit-penyakit tadi gitu ya.
Ya tinggi gula sama tinggi lemak.
Dua hal itu yang biasanya menyebabkan penyakit tidak menular.
Gita menambahkan, sebenarnya sajian Lebaran tidak mendatangkan penyakit jika dikonsumsi sesuai dengan porsinya.
Bentuk penyajian makanan pun perlu diperhatikan agar tidak menurunkan nilai gizi serta tidak meningkatkan lemak jahat di makanan tersebut.
Tipsnya sendiri terbagi jadi 4 ya, sesuai dengan 4 pilar gizi seimbang.
Yang pertama ialah pola makan teratur dan makan makanan yang beragam. Yang kedua, membiasakan perilaku
Hidup sehat. Termasuk nih kita harus memilih olahan makanan yang bersih.

Tidak membiasakan pola hidup aktif.
Rajin olahraga itu minimal 3 kali seminggu.
dan yang ketiga membiasakan pola hidup aktif
30 menit sekali olahraga.
Itu di luar aktivitas fisik yang rutin ya.
Dan yang keempat, menjaga berat badan.
Satu bulan penuh Ramadan telah dijalankan.
Tetap jaga kesehatan dengan mengatur pola makan dan asupan gizi yang seimbang.
Agar dapat kembali fit menjalankan aktivitas.
Raffis Ari, Arief Tidiawan, Jakarta.